Kita awali CNN Indonesia Update dari Amerika Serikat.
Salah satu bandar narkoba yang paling ditakuti di dunia.
Joaquin Guzman akan dilakukan pada hari Selasa waktu setempat di kota Brooklyn, Amerika Serikat.
Jaksa penuntut mengatakan Guzman terlibat pada setidaknya 30 pembunuhan.
Pencucian uang dan pengiriman ratusan ton kokain.
Pengetatan keamanan di sekitar gedung pengadilan akan diperketat oleh kepolisian.
Guzman atau yang lebih dikenal dengan nama El Chapo.
Diduga memiliki pendapatan 14 miliar dolar atau lebih dari 207 triliun rupiah.
Dari menyelundupkan kokain dari Meksiko ke Amerika Serikat.
Informasi selanjutnya, film dokumenter mengenai Papua Nugini.
Dirilis di sela-sela pertemuan yang membahas kerjasama media.
Antara Tiongkok dan Papua Nugini pada hari Senin waktu setempat.
Film yang berjudul Amazing Papua New Guinea ini.
Berfokus pada pemandangan alam Papua Nugini, tradisi suku-suku, serta kehidupan modern yang ada. 片 神秘的 土地。
Film berdurasi 50 menit ini memiliki dua seri.
Dan direncanakan akan tayang pada saluran dokumenter CCTV pada 16 dan 17 November nanti.
Korban tewas akibat kebakaran hutan yang melanda California, Amerika Serikat.
Kini mencapai 31 orang.
Kebakaran ini tercatat sebagai insiden yang menyebabkan kematian terbanyak sepanjang sejarah di California.
Akibat hembusan angin yang kencang, api terus menyebar hingga kini.
Dan membakar area sepanjang 450 km tersebut.
Sekitar 7.000 bangunan hangus terbakar, selain itu 300.000 orang dievakuasi.
Demikian CNN Indonesia Update kali ini.
Program CNN Indonesia Newsroom akan kami lanjutkan sesaat lagi.
Saya Prasidya Puspa, terima kasih.